Semakin kuatnya nama Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini di bursa pencalonan Pilkada DKI Jakarta.
Disambut baik oleh calon petahana, yaitu Gubernur Ahok.
Ahok justru merasa semakin tertantang dengan calon lainnya yang memiliki pengalaman sebagai kepala daerah.
Menurut mantan Bupati Belitung Timur ini, banyak yang calon gubernur dengan latar belakang kepala daerah.
Dapat menjadi pelajaran bagi warga ibu kota.
Nama Risma semakin gencar disebut bakal menjadi pesaing berat dari Ahok.
Ahok sebagai calon petahana justru menantikan debat antar kandidat bersama Risma.
Jika nantinya wali kota Surabaya itu benar-benar maju dalam Pilkada DKI.
Jakarta membutuhkan banyak orang yang sudah terukur, teruji.
Supaya kalian nggak beli kucing dalam karung.
Nanti saya pengen namanya kalau waktu pencalonan itu, debatnya itu, program itu adalah seperti itu.
Misalnya kayak tadi dia bilang gitu loh.
Ini Jakarta gimana nih, kok beda banget sama Surabaya. Surabaya trotoar udah rapi, Jakarta kok belum.
Nah, itu yang sehat.
Kita akan jelaskan kepada masyarakat, Surabaya itu cuma Jakarta Selatan.